Putraku Kian Santang bukan seorang pembunuh.
Menyakiti binatang pun dia tidak tega.
Apalagi membunuh manusia.
Itu hanya alasanmu.
Untuk menutupi perbuatan dan tindakan keji putramu.
Aku mengatakan yang sesungguhnya, Jekat Wira.
Tidak perlu berpanjang bicara, Siliwangi.
Jadi kau memiliki pedang pusaka.
Itu tidak akan mengubah apa-apa.
Aku akan tetap melangkahi mayatmu.
Dan menghabisi Kian Santang.
Sekarang keluarkan kekuatan pedangmu.
Rasanya sakit ini sudah menghilang di saat aku bisa bersamamu, Bunda.
Aku hargai perlawananmu.
Itu tidak cukup untuk mengalahkan.
Menjauh dari putraku.
Atau kau akan menyesal seumur hidupmu.
Hamba mohon padamu ya Allah.
Keselamatan dan perlindungan pada putra hamba Kian Santang.
Di mana pun dia berada.
Yang bisa menandingi keselamatan pemberianmu.
Yang bisa melebihi perlindunganmu, ya Allah.
Doa hambamu yang lemah ini, ya Allah.
Aku sedih melihatmu, Jagadwira.
kau telah bertaubat
Kau telah bertaubat.
dan meninggalkan dunia hitam
Dan meninggalkan dunia hitam.
Dah.
Tapi kenapa sekarang?
Kau muncul dengan cara seperti ini.
karena putramu siliwangi
Aku tidak percaya.
Putraku Kian Santang.
Bu.
Bukan seorang pembunuh.
Menyakiti binatang pun dia tidak tega.
Apalagi membunuh manusia.
Aku
Itu hanya alasanmu.
Untuk menutupi perbuatan.
Dan tindakan keji putramu.
dan tindakan keji putramu
Aku mengatakan yang sesungguhnya, Jekat Wira.
Tidak perlu berpanjang bicara, Siliwangi.
Bersiaplah untuk bertarung menghadapiku.
tidak perlu berpanjangbicara siliwangi
Kau tidak bisa menang.